Mama masuk tol.
Aksi seorang wanita mengendarai sepeda motor masuk ke jalur tol Jagorawi pada Selasa malam kemarin viral di media sosial.
Wanita tersebut dengan santai mengendarai motornya di jalur tengah tol dan tidak menghiraukan keselamatannya.
Nggak mau berhenti. Iya.
Harusnya berhenti nih.
Petugas patroli jalan raya yang mendapatkan informasi tersebut langsung mengejar wanita tersebut.
Setelah berhasil ditemukan, petugas mengarahkan pengendara tersebut untuk keluar di pintu tol Sentul, Bogor, Jawa Barat.
Dari hasil pemeriksaan, diketahui wanita nekat ini masuk ke jalur tol melalui pintu tol Taman Mini yang sudah lama tidak terpakai.
Wanita yang diduga depresi itu juga mengaku tidak tahu jalan pulang.
Petugas tidak memberikan sanksi atas pelanggaran yang dilakukannya.
berhasil nggak menyamankan di kilometer tiga puluh delapan atau di sentul
Atau di Sentul, karena latar belakang beliau dalam keadaan sebelumnya.
sehingga kemudian habis kemasukan untuk mengantarkan ke luar tol
Ke luar kota sehingga bisa dapat kembali ke keluarganya sendiri.
Pengendara mobil di ruas jalan tol Jor Cakung, Jakarta Timur juga sempat dihebohkan.
Dengan kehadiran bajai yang masuk tol dan melawan arah.
Mengutip detik.com, Kasat PJR Ditlantas Polda Metro Jaya Kompol Akmal menyebut,
Aksi nekat sopir bajai itu terjadi pada Senin 8 Februari lalu.
Setelah diberhentikan petugas PJR,
Sopir bajai mengaku tidak tahu jalan, namun sang sopir tetap dikenai tilang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.